Sebelum aku lupa, aku pengen nunjukin sesuatu sama kamu. Ngasih.
Sesuatu apa, Dil? Ini, Wah. Ya ampun, bagus banget. Gue mimpi Mama. Tapi kenapa itu rasanya nyata
Banget. Bahkan aku masih kayak ngerasain pelukan.
Ada di sini. Pertanda apa itu sebenarnya? Apa karena aku terlalu
Merindukan Mama? Atau memang ada sesuatu hal yang mau
Sampein Mama. Mama, kenapa sih Mama harus pergi secepat ini, Ma?
Safa minta maaf. Tapi Safa bener-bener kangen sama

Barusan mimpi itu kerasa nyata banget. Tapi di sana mama nangis, Kak. Mama nangis. Iya, mama nangis. Mama kayak mau ngasih tahu sesuatu.
Sama aku, cuma mama sendiri nggak tega buat ngasih tahu itu. Tapi pas
Sedikit-sedikit mama udah mau ngasih tahu, tiba-tiba mama perlahan-lahan hilang. Aku juga nggak tahu mama mau ngasih tahu apa.
Sama aku, Kak. Fa, udah kamu jangan terlalu sedih kayak gini. Bukan cuma kita kok yang
Mama juga pasti merasa kehilangan kita. Apalagi selama ini kamu kan anak.
Kesayangan Mama, kedatangan Mama dalam mimpi kamu, Mama mau ngasih tahu kalau Mama sangat sayang.

Sedih itu kakak. Karena kakak segitu pengennya ketemu sama mama. Walaupun cuma dalam mimpi. Tapi
Sampai sekarang belum kejadian. Maafin Safa ya, Kak. Kok minta maaf?
Ini kan bukan salah kamu. Udah, mendingan sekarang sebelum tidur.
tahu mana orang baik mana orang jahat bisa saja orang jahat itu malah ada di antara kalian orang terdekat

aku buatkan sandwich ya enggak perlu saya bisa melayani diri saya sendiri

Melayani diri saya sendiri. Omongan kamu itu benar, Rat. Ilham dan Safa memang masih kurang.
Masih belum bisa membedakan mana orang yang betul-betul.
Baik atau orang yang hanya pura-pura baik. Maksudnya apa nih? Saya hanya ingin menegaskan.
Kalau saya itu nggak segan-segan melakukan tindakan yang tegas.
Kalau ada orang yang berani macam-macam denganku atau dengan keluargaku.
Walaupun orang itu orang yang terdekat.
Sebelum aku lupa, aku pengen nunjukin sesuatu sama kamu.
Ngasih sesuatu apa, Dil?
Ya ampun, bagus banget kalungnya.
Jangan bilang kalau kamu bikin sendiri kalung ini.
Iya, aku bikin sendiri, Wah.
Syukurlah kalau kamu bilang bagus.
Berarti kemungkinan besar Safa pasti suka kan, Wah?
Kan kamu sendiri yang bilang waktu itu.
Makanya aku bikin kalung itu buat Safa.
Siapa tahu setelah dapat kalung itu, Safa bisa jadi terhibur.
Tapi kamu sebenarnya nggak perlu bikin kalung khusus untuk Safa, Dil.
Apalagi kamu semalam pasti nggak tidur bikin kalung ini kan?
Kamu cemburu ya, Wan?
Ya enggak lah, Dil.
Kenapa juga aku harus cemburu sama Safa?
Aku harus buru-buru ke kelas.
Ini kalungnya.
Kenapa kalau untuk Safa, kamu mau lakuin apa aja sih, Dil?
Kan udah ada aku di sini.
Padahal kemarin kamu bilang.
Tapi sepertinya yang aku lihat sekarang.
Sikap kamu udah lebih daripada sahabat, Til.
Kamu suka nggak, Fa?
Ya suka lah, Dil.
Makasih ya.
Jangan-jangan ini buatan kamu lagi.
Tapi kamu buat ini buat Marwah juga kan?
Ya nggak lah, Fa.
Aku bikin kalung ini khusus buat kamu.
Soalnya di dalamnya ada foto mama kamu.
Kamu coba buka deh.
sampai jumpa dil
sampai jumpa dil
sampai jumpa dil
sampai jumpa dil
Aku
Aku.
sampai jumpa dil
sampai jumpa dil
Aku harap kalung itu bisa ngeringanin kesedihan kamu, Fa.
Kalau kamu lagi kangen sama mama kamu.
Kamu bisa lihat foto mama kamu di bandul itu.
Bagus banget.
Ini berarti banget buat aku.
Aku pakai sekarang.
Rambut aku kesangkut, Dil.
Sini aku bantuin.
sayang juga kesempatan
misalnya wisata dan kega
jangan nganjil hewan bagus